Ya, pemerintah kini tengah berjibaku menangani wabah virus corona.
Sebagian pihak mengkritik negara karena dianggap lamban mengantisipasi penyebaran virus corona.
Mari kita lihat langkah taktis apa yang telah diambil dan akan dilakukan oleh pemerintah.
Sudahkah kemudian pemerintah sebetulnya siap untuk ataupun maksimal untuk menangani situasi kasus virus corona kali ini?
Kita ambil judul di sini adalah ketika Indonesia dilanda corona.
Memang agak sedikit dramatis ya, tapi memang itu situasi kita hari ini.
Kenapa? Karena dari awal kita diyakinkan bahwa Indonesia bebas corona, masih diklaim tidak ada kasus.
Tapi kemudian tiba-tiba di awal pekan kemarin Presiden sendiri yang langsung mengumumkan bahwa ada dua warga negara kita yang tinggal di Indonesia terkena virus corona.
Dan itu pun letaknya tidak jauh dari ibu kota negara begitu di Jakarta.
Jadi publik, sebagian publik kemudian panik ya.
Ada yang langsung belanja menyetok barang dan lain sebagainya.
Ada yang mencari masker.
Dan pemerintah pun juga sampai hari ini masih meraba-raba bagaimana kemudian mengantisipasi dan juga melakukan pencegahan dan juga penanganan virus corona.
Kita coba lihat dulu agar mengurangi rasa panik kita dan juga meyakinkan bahwa sebetulnya ada hal-hal yang sudah dilakukan dan memang perlu diperbaiki.
Kita lihat apa apa saja kemudian langkah-langkah yang sebetulnya sudah diambil oleh negara ketika mengantisipasi pencegahan dan juga penanganan virus corona.
Mari kita lihat dulu yang paling pertama adalah peningkatan.
Eskalasi di bandara-bandara, terutama yang mempunyai penerbangan internasional ya.
Karena itu menjadi gate utama turis-turis asing atau warga negara asing yang bisa masuk ke Indonesia.
Karena kan virus ini kan datang bukan dari Indonesia, jadi dari luar negeri.
Kemudian sebagai gate utama untuk masuk ke negara Indonesia, tentu bandara ini perlu diperhatikan dan juga ditingkatkan eskalasi keamanannya.
Pertama adalah memasang thermal scanner, termogan, kapsul isolasi.
Dan juga menambahkan hand sanitizer tentunya karena ini sangat penting.
Jadi setelah kemudian ada virus corona merebak dan kemudian masuk ke Indonesia juga.
Ada sekitar terakhir Kementerian Kesehatan ya, Kemenkes ini mulai menambah atau mengaktifkan sekitar 135 unit thermoscanner.
Atau alat untuk memindai tubuh untuk tahu bagaimana kemudian suhu tubuh kita, siapa pun bagi yang masuk ke dalam Indonesia dari luar negeri.
Agar kemudian dicek terlebih dahulu.
Ini adalah hal yang paling penting untuk dilakukan thermal scanner.
Kemudian termogan, kemudian ada kapsul isolasi.
Nah, kapsul isolasi ini juga menjadi bagian karena ada 21 ya.
Ada 21 kapsul yang disediakan oleh Kementerian Kesehatan.
Untuk ini kemudian bisa bersiaga mengantisipasi penyebaran virus yang mungkin saja dibawa oleh penumpang yang juga datang.
Jadi ketika nanti ada penumpang yang kira-kira setelah dicek body di thermal scanner, thermogun,
Ternyata juga ada.
Indikasi untuk terkena atau terpapar virus corona.
Kemudian ada kapsul isolasi yang sudah disediakan.
Kemudian tentu saja menambah hand sanitizer di bandara-bandara di Indonesia.
Tapi memang kalau kita lihat lagi kemudian di sini ada health alert card.
Ini kemudian kartu kewaspadaan kesehatan ya.
Jadi siapa pun yang masuk ke Indonesia dari luar negeri ini akan harus mengisi ini terlebih dahulu.
Kemudian nanti bagi orang orang yang datang akan mengisi health alert card.
Ini akan dipantau.
Jadi ini identitasnya tentu sudah tahu.
Akan dipantau sekitar lebih dari 10 hari karena sesuai dengan masa inkubasi dari virus corona itu sendiri.
Dan ini memang satu hal yang dilakukan oleh pemerintah di bandara-bandara.
Terutama di bandara-bandara yang ada akses untuk penerbangan internasional.
Kemudian pemerintah juga menolak ada warga negara asing yang datang ke Indonesia.
Dengan riwayat perjalanan dari mainland Tiongkok dalam 14 hari terakhir.
Jadi dicek dulu dari mana kemudian WNA ini masuk.
Apakah dia ada riwayat dari mainland Tiongkok atau tidak.
Nah, ini kemudian lebih baik ditolak.
Karena dalam masa 14 hari itu dicurigai.
Begitu, atau itu menjadi masa inkubasi dari virus corona.
Jadi lebih baik ditolak.
Dan sejauh ini ada 18 WNA yang ada riwayat untuk pergi ke Tiongkok.
Tapi lagi-lagi kemudian untuk eskalasi di bandara ini memang diperlukan SDM ya, SDM.
SDM di bandara itu sendiri agar kemudian alat alatnya juga lengkap.
Tapi juga ada orang orang yang harus memantau.
Bagaimana ini dijalankan dengan seksama dan dengan sangat ketat.
Karena kata kunci ketat itu menjadi penting.
Karena kemudian situasinya sudah berbeda.
Tidak kemudian negara yang dalam keadaan aman aman saja.
Tapi ini ada virus corona yang sebetulnya sudah mengepung Indonesia.
Dan ternyata sudah ada yang positif dan itu justru datang dari luar negeri.
Jadi harus dipastikan betul bahwa ini setiap siapa pun yang masuk melewati thermal scanner.
Atau harus mengisi health alert card.
Dan dipantau betul siapa-siapa saja yang datang ke Indonesia.
Karena gate bandara ini menjadi sangat krusial.
Jangan sampai kemudian di bandara justru lengah.
Sehingga siapa pun bisa masuk dan tidak ada pengawasan yang lebih jauh.
Tapi kemudian meskipun sudah dipasang thermal scanner,
Menarik ketika Presiden Joko Widodo juga mengatakan bahwa sebetulnya thermal scanner ini juga tidak bisa dijadikan satu-satunya acuan.
Untuk mengatakan bahwa seseorang atau manusia itu bisa bebas dari virus corona.
Apa kata Presiden Joko Widodo berikut ini?
Kita juga menjaga 135 pintu masuk ke negara kita.
Baik itu darat, baik itu laut maupun udara.
Semuanya dijaga ketat.
Meskipun dalam prakteknya ini tidak mudah.
Karena ngecek dengan thermal scanner itu kadang-kadang keakuratannya.
Untuk itu kemudian tadi Presiden mengatakan ini juga perlu pengecekan lebih jauh.
Nah, kalau kita bicara soal penolakan dari masuknya warga negara asing saat ini memang.
Tapi ya sampai dengan hari ini memang belum diputuskan oleh pemerintah.
Apakah akan menolak seluruh WNA yang datang ke Indonesia?
Jadi tidak hanya dari negara-negara.
Yang kemudian datang dari negara-negara.
Yang punya masalah dengan virus corona.
Punya kasus yang besar.
Tapi secara keseluruhan belum ada pembatasan untuk atau pelarangan WNA untuk masuk.
Dalam arti belum ada penutupan Indonesia dari penerbangan dari luar negeri.
Tapi yang sudah dilakukan oleh pemerintah adalah insentif untuk turis asing yang sebelumnya diwacanakan.
Itu sudah ditunda terlebih dahulu karena melihat ternyata tiba tiba ada yang positif virus corona.
Karena salah satu faktor kemudian pemerintah merasa perlu untuk.
Tetap dibuka akses untuk pintu luar negeri adalah karena ada pariwisata.
Yang juga salah satu sektor yang cukup penting ini menyumbang perekonomian dan juga devisa bagi negara.
Jadi ini beberapa hal kalau kita lihat dari sisi bandara terlebih dahulu.
Dan juga kebijakan kebijakan yang sudah diambil oleh pemerintah.
Dan yang akan diambil oleh pemerintah.
Kita lihat bagaimana kemudian eskalasi di bandara.
Nah, ini juga menjadi sangat penting karena ada beberapa penerbangan yang kemudian harus dibatalkan.
sebetulnya.
Sebut saja misalnya pemerintah menutup penerbangan dari dan juga menuju ke Tiongkok.
Ini sebetulnya sudah diputuskan sejak tanggal 3 atau sampai dengan 5 Februari.
Ketika virus corona ini sudah merebak dan masuk ke wilayah Asia.
Jadi sudah cukup lama, jadi penerbangan dari dan juga menuju ke Tiongkok.
Terutama di mainland ya.
Di mainland Tiongkok ini sudah ditutup sampai dengan hari.
Termasuk maskapai plat merah Garuda juga sudah lama menutup penerbangan dari dan juga menuju ke Tiongkok.
Nah, ada yang kemudian cukup menarik.
Dan juga ini masih baru.
Adalah mempertimbangkan pembatasan penerbangan dari dan juga ke Jepang, Italia, Iran, dan juga Korea Selatan.
Ini juga menjadi satu hal yang baru.
Karena kita tahu bahwa selain di Tiongkok ya.
Virus corona ini juga sudah mulai masuk ataupun sudah outbreak di beberapa wilayah.
Katakanlah misalnya di Eropa seperti ada Italia saat ini.
Ada kemudian di wilayah Asia juga semakin banyak.
Ada Korsel misalnya.
Ada Iran dan juga Jepang.
Sedangkan untuk jumlah-jumlah kasusnya misalnya di Korsel ini sudah teridentifikasi ada 4.812 kasus.
Dan juga di Italia ini juga semakin banyak jumlahnya.
Ada sekitar 2 ribuan kasus lah begitu untuk wilayah di Italia.
Dan juga selanjutnya ada Iran dan juga Jepang.
Jadi ini menjadi pilihan menarik ketika Menhub mengatakan akan mempertimbangkan.
Tapi ini belum diputuskan.
Kemudian melarang kedatangan dan juga transit di Indonesia bagi siapa pun yang sebelumnya transit di mainland Tiongkok.
Jadi ketika ada penerbangan yang datang dari Tiongkok.
Kemudian transit begitu, ini akan dilarang.
Dan menghapuskan sementara menghentikan bebas visa kunjungan bagi warga negara Tiongkok ke Indonesia.
Ini dari eskalasi di bandara.
Kita lihat lagi kemudian apa apa saja kemudian hal-hal yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk mengantisipasi atau melakukan pencegahan terhadap penyebaran virus corona.
Yang pertama adalah sejak awal ya ketika virus corona ini merebak di Wuhan sebagai kota yang pertama kasus ini.
Pemerintah sudah mengevakuasi 238 WNI di Wuhan.
Kemudian diobservasi bahasanya mereka di Natuna.
Sampai kemudian sudah selesai dan dinyatakan negatif virus corona dan dipulangkan.
Kemudian ada lagi gelombang berikutnya.
WNI di kapal pesiar World Dream.
Dan juga 69 WNI di kapal pesiar Diamond Princess.
Yang kemudian dilakukan evakuasi dan diobservasi di Kepulauan Sebaru.
Di Kepulauan Seribu.
Dan ini baru terjadi beberapa hari yang lalu.
Dan masih diobservasi sampai dengan 28 hari sejak sampai di Indonesia.
KRI di sana yang standby.
Yang lengkap dengan alat alat kesehatan.
Untuk mengantisipasi jika ada hal hal yang kemudian terjadi pada masa observasi.
WNI WNI yang dipulangkan dari kapal pesiar tempat mereka bekerja.
Dan imbas dari corona tentu adalah terjadi panic buying.
Yang terjadi dalam beberapa hari terakhir.
Ketika tidak sampai beberapa jam.
Masyarakat ya sebagian sudah langsung memenuhi tempat-tempat perbelanjaan.
Memborong masker misalnya.
Langsung terjadi kepanikan di sejumlah tempat.
Dan ini yang kemudian dihimbau untuk tidak melakukan panic buying.
Karena kemudian pemerintah berani menjamin kebutuhan pokok tidak akan kurang.
Dan stoknya aman.
Dan tidak terjadi kekurangan.
Kemudian menindak terjadinya spekulan yang menimbun barang barang.
Dan juga seperti masker atau makanan begitu ya.
Dan distributor tidak menaikkan harga jual masker dan juga pencuci tangan.
ini diimbau oleh pemerintah
Tapi lagi-lagi tentu kebijakan ini atau imbauan ini perlu diimplementasikan dalam satu kebijakan yang strategis.
Agar ini turun ke lapangan, turun ke masyarakat.
Karena ini baru satu.
Satu atau dua hari setelah pemerintah mengumumkan adanya virus corona.
Mudah mudahan tidak ada case case yang lain.
Tapi tentu ini perlu diantisipasi.
Karena belajar dari negara negara yang lain terjadi hal hal seperti ini.
Jadi kalau ini terjadi tentu kan memberikan dampak yang tidak baik.
Terutama bagi masyarakat dan juga soal kepanikan warga itu sendiri.